Manusia pada umumnya berjalan di atas tanah karena adanya gaya gravitasi atau daya tarik bumi.
Lantas, bagaimana cara berjalan jika tidak ada gaya gravitasi?
Nah, bagi astronot hal ini mungkin menjadi biasa, namun kenyataannya sangat beresiko alias menantang maut.
Gaya gravitasi bumi terjadi pada semua partikel yang mempunyai massa.
Di bumi, gaya gravitasi disebabkan karena bumi yang berukuran besar memiliki massa yang juga besar.
Sehingga dapat menarik semua benda yang berada di atasnya.
Demi sebuah misi penelitian astronomi, beberapa astronot pun dikirim ke ruang angkasa dan mengharuskan mereka berjalan di titik nol gravitasi.
Selain itu, misi ini untuk menguji peralatan, melakukan perbaikan,
Atau melampirkan eksperimen sains keluar International Space Station atau ISS.
Seperti pakaian superhero Iron Man, astronot tentunya juga harus dilindungi oleh pakaian super kuat.
Untuk melindungi dirinya saat berjalan di kehampaan antariksa.
Berada di tempat bertekanan tinggi. Selain kedap udara, pakaian astronot harus dapat bertahan di berbagai keadaan suhu yang ekstrim.
Agar dapat berjalan di antariksa sesuai tujuan. Ilmuwan juga tengah mengembangkan teknologi serupa GPS bernama Take Me Home Button.
Dilansir Daily Mail, teknologi ini berupa tombol yang melekat pada baju astronot.
Selain kendali dari pengguna, tombol penyelamat ini juga dapat diaktifkan oleh astronot lain.
sehingga dapat menghindarkan penyelamat dari penyelamat
Sehingga dapat menghindarkan skenario terburuk dalam misi eksplorasi ruang angkasa, seperti tersesat dan terombang-ambing di ruang angkasa.
Berada di ketinggian 500 km dari atas bumi dengan kecepatan lebih dari 27 juta kilometer per jam.
Selama ini astronot telah melakukan 200 kali misi spacewalk di orbit ISS.
Yang terakhir dilakukan oleh astronot Randy Bresnik pada akhir November 2017.
Menggunakan kamera GoPro, Randy berhasil mengabadikan beberapa pemandangan menakjubkan nan indah planet bumi.